Setelah sekolah menengah atas dan SMK, kini giliran pengelolaan terminal tipe B akan diambil alih oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Namun, Wali Kota Surabaya kali ini akan mempertahankan Terminal Joyoboyo karena terminal tersebut akan dijadikan bagian dari pembangunan tram serta gedung parkir.
Berdasarkan Undang-Undang 23 tahun 2014 tentang pemerintahan daerah, terminal tipe B yang semula dikelola Pemkot dan Pemkab, pengelolaannya akan dikembalikan ke pemerintah provinsi.
Menanggapi hal ini, Wali Kota Surabaya berupaya untuk mempertahankan pengelolaan beberapa terminal tipe P di Surabaya, di antaranya Terminal Bratang dan Terminal Joyoboyo.
Upaya ini disebabkan Terminal Joyoboyo rencananya akan dikelola Pemkot sebagai lokasi transportasi massal terintegrasi, di antaranya dengan tram.
Selain itu, di lokasi ini akan dibangun gedung parkir Park and Ride.
Untuk itu, Tri Rismaharini, Wali Kota Surabaya, berencana mengkomunikasikannya dengan Gubernur Jawa Timur, Soekarwo.
Di Surabaya sendiri ada 4 terminal tipe B, yaitu Terminal Bratang, Joyoboyo, Kedung Cowek, dan Tambak Osowilangun.